Hal itu dinyatakan dalam publikasi ekonomi Asian Development Outlook atau ADO seperti dikutip cnnindonesia.com.
Meskipun tertekan lingkungan global, fundamental ekonomi Indonesia dinilai masih solid dengan prospek pertumbuhan baik dan inflasi yang masih terkendali.
ADB juga menilai posisi fiskal Indonesia terkelola dengan baik dan mengapresiasi sejumlah langkah pemerintah untuk menjaga stabilitas dan memitigasi tekanan eksternal.
ADB memproyeksi konsumsi rumah tangga tumbuh stabil dibarengi dengan pertumbuhan lapangan kerja dan konsumsi pada momentum pemilihan presiden.
ADB memprediksi untuk angka inflasi Indonesia pada tahun 2018.